Meski terus mendapatkan dukungan dari sejumlah pihak, namun tak sedikit pula yang menyayangkan bila nama Gibran Rakabuming Raka langsung tampil sebagai cawapres.
Salah satunya disuarakan oleh budayawan asal Yogyakarta, Butet Kertarejasa, yang meminta Gibran untuk menolak diusung sebagai cawapres.
Meski Mahkamah Konstitusi mungkin nantinya akan mengabulkan usia 35 tahun dapat diajukan sebagai capres dan cawapres.
Butet yang ditemui CNN Indonesia pada Sabtu malam di kawasan Kota Lama meminta Gibran untuk menolak dijadikan cawapres.
Meskipun nantinya mungkin saja Mahkamah Konstitusi mengabulkan usia 35 tahun dapat mengajukan diri sebagai capres dan cawapres.
Sebaliknya, bila Mahkamah Konstitusi tetap mengabulkan usia 35 tahun dapat dijadikan capres dan cawapres.
Maka Butet berharap mulai diberlakukan pada pemilu 2024.
Oleh Butet, apa yang disampaikannya ini tak lebih untuk bisa menjaga citra Presiden Joko Widodo untuk tidak dianggap haus kekuasaan dan membuat dinasti politik.
Kalau Mahkamah Konstitusi memutuskan usia 35 bisa menjadi calon wakil presiden, saya mengharapkan Gibran berkenan menolak.
Maka Gibran kalau menolak.
Dia sedang menginvestasikan dirinya untuk nama baik dia sebagai pemimpin di masa depan.